Salah satu bintang muda yang tampil di kompetisi Indonesian Basketball League musim 2018.
Adalah pemain Stapac Jakarta Agassi Yese Goantara.
Dengan pengalamannya 3 tahun merasakan kompetisi basket antar SMA di Amerika Serikat,
Pemain yang baru berusia 19 tahun ini bertekad mewujudkan ambisi Stapac meraih gelar juara IBL musim ini.
Kalau diceritain mama sih ya waktu masih kecil banget nih, masih kayak umur 3-4 tahun.
Itu gue tidur udah pakai bola basket dari kecil.
Terus pernah nyoba ikut bulu tangkis kelas 1-2 SD. Cuma nggak nemu passionnya lah di situ.
Jadi kelas 3 pindah ke basket, akhirnya oh basket seru nih.
Terus kelas 3, 4 sampai sekarang diterusin aja basketnya.
Itu awalnya kan.
Saya kan pernah dipanggil Stapac suruh ikut latihan tuh dari umur 13.
Terus umur 14-an tahun tuh masuk nama pembinaan Stapac.
Nah, tapi umur saya 15, saya pindah ke US itu karena punya teman di sana, teman dekat papa.
Pindah ke sana, akhirnya bisa berprestasi di sana.
Pertama kali pindah, itu jujur 3 bulan itu 3 bulan tersulit mungkin di hidup saya.
Itu kan adaptasi, pertama lingkungan beda, sekolah beda, bahasanya beda, temannya juga beda.
Jadi ya secara latihan basket juga sana kan lebih keras, lebih disiplin.
Jadi saya 3 bulan pertama tuh memang harus kerja keras.
Itu untuk diri saya sendiri.
Kalau secara tim basket, untuk masuk tim intinya, saya butuh setahun untuk adjust ke timnya.
Saya tuh ke sana merasa orang yang paling nggak dipandang sama pelatih, sama teman.
Tapi akhirnya saya bisa kerja keras.
Saya mau kerja keras, latihan terus setiap hari, nggak pernah skip, nggak pernah bolos.
Akhirnya bisa dipercaya oleh pelatih dan dimasukin tim inti.
Terus saya tahun kedua, tahun ketiga meraih gelar MVP di Walnut.
Jadi kelas 11, kelas 12 saya MVP.
Itu pengalaman yang luar biasa sih, yang berharga banget buat saya.
Secara minute play kan saya masih pemain muda, jadi masih banyak belajar.
Tapi ya itu untuk apa itu udah cukup untuk saya buat belajar lebih banyak itu dari kayak Pras, Adi, Jamar yang udah senior, udah main di timnas senior.
Fokus saya bermain dulu yang baik.
Bermain yang baik buat Stapac.
Kalau bisa bawa Stapac untuk juara musim ini.
Yang pasti bawa nama Indonesia ke, kalau dibilang kejuaraan dunia.
Itu kalau bisa.
Main dan juga bisa melaju ke babak yang paling tinggi lah.
Apa pun itu hasilnya, ya saya pengen main buat timnas, timnas Indonesia.
Main di kejuaraan dunia lawan-lawan yang kayak Amerika, Argentina gitu-gitu ya.
Pokoknya saya mau membela nama negara deh di kancah tertinggi di dunia.
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton